Kesempatan untuk posisi di mana aja. Kalau memang ada yang lebih bagus dari, mohon maaf, di sini ada.
Iqbal. Ada yang lebih bagus dari Iqbal, kapten, ya kita ambil. Iqbal bisa digeser di posisi yang lain. Tapi
Selama ini ya hanya Welber yang memang memiliki kualitas di atas rata-rata pemain kita.
Memang Brazilian banget gitu, main bolanya keras gitu. Jadi sangat kontribusinya besar buat di tim. Mungkin itu.